Komite Nasional Keselamatan Transportasi (KNKT)
Sudah mengunduh Cockpit Voice Recorder atau CVR Lion Air PKLQP.
Yang ditemukan satu pekan lalu.
Total data yang terekam dalam CVR selama 124 menit.
Dikutip dari detik.com,
Ketua Subkomite Investigasi Kecelakaan Penerbangan KNKT Nur Cahyo Utomo menyebut,
Tahapan selanjutnya adalah filtering dan membuat transkrip.
Dari transkrip ini akan diketahui percakapan pilot saat penerbangan berlangsung.
Proses pengerjaan juga dibantu pihak Amerika Serikat, Australia, termasuk Boeing.
CVR Lion dan sejumlah body part korban ditemukan pada Senin 14 Januari lalu.
Pesawat Lion Air PK-LQP dengan nomor penerbangan JT610.
Jatuh di perairan Karawang 29 Oktober 2018.
Saat itu pesawat mengangkut 189 penumpang dan kru pesawat.
Total korban yang teridentifikasi sebanyak 125 orang. Untuk menyaksikan video lengkap.